Berita pilihan berikutnya, Saudara, korban tabrak lari keguguran.
Seorang wanita yang sedang hamil mengalami luka parah hingga keguguran.
Setelah sepeda motor yang ditumpangi bersama suaminya menjadi korban tabrak lari sebuah minibus.
Di Jalan Pejambon, Senen, Jakarta Pusat.
Pelaku yang sempat kabur akhirnya menyerahkan diri ke polisi.
Kamera dashboard sebuah mobil ini merekam detik-detik sebuah minibus.
Menabrak sepeda motor yang ditumpangi pasangan suami istri di Jalan Pejambon, Jakarta Pusat.
Seketika sang suami mengalami luka di bagian kaki dan tangan.
Sedangkan istrinya tak sadarkan diri dengan luka parah di tubuhnya.
Tidak hanya luka di kepala, korban yang tengah hamil 5 bulan juga mengalami keguguran.
Sementara supir minibus justru melarikan diri usai terjadi kecelakaan.
Pelaku yang sempat kabur ke Brebes, Jawa Tengah, akhirnya mendatangi korban dan meminta maaf.
Usai meminta maaf, pelaku diantar pihak korban untuk menyerahkan diri ke Polres Jakarta.
Jakarta Pusat.
Untuk sementara tersangka kita amankan di Polres Jakarta Pusat.
Beserta barang bukti yaitu kendaraan sepeda motor Yamaha NMAX beserta surat-suratnya SIM STNK.
Kemudian mobil Grand Max berserta surat-suratnya dan pengemudi tersebut untuk kita proses.
Akibat perbuatannya, pelaku berinisial DH ditetapkan sebagai tersangka.
Pelaku terancam dengan hukuman maksimal 5 tahun penjara.